Bila kaligrafi pada umumnya ditulis dengan cat atau tinta.
Seorang pengusaha di Surabaya justru membuat kaligrafi dari benang dan jarum pentul.
Rajutan benang yang dibuat
Sedemikian rupa membentuk Asmaul Husna, ayat kursi dan ayat suci lainnya.
Kini menarik minat konsumen untuk memilikinya.
Kerajinan El Barakah.
Yang selama 8 tahun sudah membuat kaligrafi dari rajutan.
habis itu kita gambar nanti kita tentukan tebal tipis
habis itu kita cari jalannya jarumnya di mana jalannya benangnya di mana
Teknik sempurna merajut kaligrafi dengan benang didapat dengan melakukannya setiap hari.
Misalnya bagaimana menjaga agar benang tidak putus.
Jika terlalu kuat menarik, benang bisa putus.
Namun jika tidak ditarik, rajutan pasti.
Mbak, tolong ajari saya untuk memasukkan benang ke dalam jarum.
Ini ditahan sama kuku ibu jari.
Telunjuknya ke atas lagi.
Cukup rumit ternyata karena jarak jarum yang satu dengan jarum yang lain cukup dekat.
Selain itu juga harus mempunyai kuku yang panjang untuk memudahkan memasukkan benang-benang.
Ini ke sela-sela jarum pentul.
Hingga kini ada sekitar 50 pekerja yang aktif.
Pekerja-pekerja ini dituntun oleh kepala jarum untuk menorehkan kalimat suci dengan menyulam benang membentuk kaligrafi.
Itu harus bisa membentuknya, besar kecilnya huruf ini, Mbak.
Tapi terus harus belajar, Mbak, lama, Mbak.
Kadang satu bulan itu baru bisa.
Karya kaligrafi yang terbuat dari benang dan jarum.
Ini biasa dijual mulai dari harga 250.000 hingga 10 juta rupiah.
Tergantung ukuran dan kerumitan ayatnya.
Pemasarannya pun sudah mencapai beberapa kota di Indonesia.
Seperti Jakarta, Padang, Jambi, Riau, bahkan Malaysia. Kanzata Marindora, Surabaya.